Kita ke sorotan lain, Saudara. Anggota Dewan Pembina Partai Gerindra,
Sekaligus juru bicara Prabowo Subianto Dhanil Anzar menyebut.
Dahnil menegaskan Prabowo tidak akan menerapkan gaya militeristik.
Seperti dinyatakan dalam Qatar Economic Forum.
Daniel menyebut pemerintahan ke depan akan mengusung nilai-nilai persatuan dan keguyuban.
Daniel mengklaim partisipasi publik akan diterapkan agar seluruh kebijakan.
Berdasar pada kepentingan rakyat.
Beliau tidak mungkin menghadirkan kepemimpinan yang militeristik ketika menjabat sebagai Presiden Indonesia.
Nah, tentu kepemimpinan dan model kepemimpinan yang akan dihadirkan.
Oleh Pak Prabowo adalah kepemimpinan yang demokratis.
Dengan kekhasan demokrasi Indonesia.
Kekhasan demokrasi Indonesia tentu berangkat dari nilai-nilai luhur bangsa kita.
Ya, salah satunya gotong royong.